Kalau Om mau bantu aku.
Tapi ujung-ujungnya marahin aku.
Semuanya udah terjadi.
Kalau Om memang gak bisa bantuin aku.
tapi gak usah pake maksimal
Kalau emang aku harus dipenjara, Om.
Begitu aku dapat bukti yang valid.
Siapa Rena sebenarnya.
Baru aku akan pergi.
Andin gak mau memberitahu yang sebenarnya ke Nino.
Makanan lo dimakan dong.
Tapi itu dikit banget lo makannya.
Gimana mau cepet sembuh sih?
Om datang ke sini.
Membawa pengacara untuk dampingin kamu.
Kasus kamu ini gak main-main, Rick.
Dan bagaimanapun juga.
Untuk jaga kamu selama di Jakarta.
Makanya Om datangkan pengacara.
Jadi Om minta sama kamu.
Kamu bisa kooperatif.
Supaya kita bisa bantu kamu keluar dari situasi ini.
Pak Riki.

Apakah Anda sudah siap untuk memberikan keterangan?
Keterangan apa yang Bapak mau?
Elsa emang kabur dari rumahnya.
Terus datang ke rumah saya untuk minta tolong.

itu berarti bisa meringankan anda
Bagus.
Itu berarti bisa meringankan Anda.
Tapi saya yang mengajak Elsa kabur keluar kota.
Semua ide saya.
Nino benar-benar sudah tidak memberikan.
Kesempatan lagi untuk Elsa.
Bahkan dia udah gak mau menyimpan semua barang-barang Elsa di rumahnya.
Mama gak tahu gimana lagi caranya untuk menolong kamu.
Silakan Pak, mau cari apa?
Selain di sini ada di mana lagi?
oh di sini ada
Sini.
Tuh, kamu suka nggak yang ini?
Kita pesen yang ini ya.
Yang itu, Mbak, ya.
Baik, Pak, saya siapkan dulu ya.
Boleh, nanti ada kata-kata gitu saya tulis.
Oh, di sini.
Terima kasih banyak.
Ya, selamat menikmati.
Kamu udah benar-benar kehilangan akal sehat, Ricky.
Semua karena Elsa.
Kalau begini bagaimana Om bisa bantu kamu keluar dari semua ini?
Kamu udah gak bisa sabar lagi, Raf.
Om udah peringatkan Ricky jauh-jauh hari.
Dan seharusnya Ricky nurut sama Om.
Seharusnya Ricky itu berpikir dulu sebelum bertindak.
Om, kalau Om mau bantu aku, tapi ujung-ujungnya marahin aku, percuma.
Semuanya udah terjadi.
Kalau Om memang gak bisa bantuin aku, nggak apa-apa, Om.
Tapi nggak usah pakai marah-marah.
Kalau emang aku harus dipenjara, Om.
Aku siap, Om.
Kalian kenapa, Yong?
Yang ada di isi kepala.
Kalian cuma pengen bebasin aku.
Om, yang terpenting sekarang.
Aku cuma pengen ketemu Elsa.
Kondisi lo juga lagi gak memungkinkan untuk nemuin Elsa.
Justru sekarang kita ini lagi cari jalan.
Hukuman lo tuh gak berat.
Gue gak peduli.
Gue gak apa-apa di penjara.
Kamu udah bener-bener gila.
Percuma Om berdebat gak jelas di sini.
Pak pengacara. Kita keluar dari sini.